Penyidik Jampidsus Kejaksaan Agung pada Selasa menggeledah kantor Kementerian Perdagangan.
Selama 9 jam terkait kasus dugaan korupsi penyalahgunaan wewenang izin impor gula.
Usai menggeledah, 5 orang penyidik Kejagung keluar dari lobi Gedung 2 Kementerian Perdagangan.
Pada pukul 21 waktu Indonesia bagian Barat.
Penyidik menyita barang bukti berupa satu unit mesin printer dan sebuah box yang berisi sejumlah dokumen.
Untuk didalami lebih lanjut.
Ada tiga ruangan yang dilakukan penggeledahan, yaitu ruangan tata usaha menteri,
Ruangan direktur impor dan ruang kerja tim impor produk pertanian.
Sebelumnya, Direktur Penyidikan Jaksa Agung Muda Bidang Tindak Pidana Khusus Kuntadi.
Dalam konferensi pers di Gedung Kejaksaan Agung Jakarta Selatan pada Selasa siang menyatakan.
Hingga penggeledahan berlangsung, kerugian.
Serta jumlah korupsi dalam kasus ini masih belum diketahui.
Menurut Kuntadi, ada penyalahgunaan pengadaan impor gula di Kemendag pada periode 2015.
Pengadaan tersebut diduga dilakukan dalam rangka pemenuhan stok gula nasional.
Kejagung menduga Kementerian Perdagangan periode 2015-2023 memberikan izin impor gula kristal mentah.
Yang akan diolah menjadi gula kristal bibit ke pihak yang tidak berwenang.
Kejagung juga menduga Kemendag memberikan izin impor yang melebihi batas kuota maksimal.
Yang dibutuhkan pemerintah.
Hingga saat ini, proses penyelidikan kasus dugaan penyalahgunaan wewenang di Kemendag ini masih berlangsung.
Namun Kejagung yakin telah menemukan bukti yang cukup untuk menaikkan kasus ini ke tahap selanjutnya.
Tim berkeyakinan telah ditemukan alat bukti permulaan yang cukup.
Sehingga disimpulkan telah terjadi peristiwa pidana di dalam perkara-perkara dimaksud.
Perbuatan tersebut antara lain diduga dalam rangka pemenuhan stok gula nasional dan stabilisasi harga gula nasional.
Kementerian Perdagangan diduga telah secara melawan hukum menerbitkan persetujuan impor gula kristal mentah atau GKM.
Yang dimaksudkan untuk diolah menjadi gula kristal putih atau GKP kepada pihak-pihak yang diduga tidak berwenang.
Menanggapi penggeledahan yang dilakukan penyidik Kejaksaan Agung di kantor Kementerian Perdagangan,
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menyatakan mendukung upaya tersebut agar kasus dugaan korupsi terkait impor gula dapat segera tuntas.
Ya, Mendak itu kan memang saya masuk badai yang sampai sekarang belum kelar ya.
Tapi mudah-mudahan walaupun ada badai yang hampir setahun yang lalu sampai sekarang nggak kelar.
Apa urusan minyak lah, minyak goreng, urusan besi, urusan garam, urusan macam-macam ya. Ini soal gula, Pak. Tentu ini agar kita dukung agar bisa tuntas.
Sehingga yang akan datang bisa berjalan dengan baik.
Jadi badai itu masih ada sampai sekarang sisanya, mudah-mudahan nanti bisa diselesaikan.
Selain melakukan penggeledahan di kantor Kementerian Perdagangan,
Penyidik Kejagung pada Selasa siang juga melakukan penggeledahan di PT Perusahaan Perdagangan Indonesia atau PPI.
Yang berada di Jalan Abdul Muiz Gambir, Jakarta Pusat.
Hingga saat ini belum ada keterangan resmi dari PT PPI, namun diduga penggeledahan ini terkait kasus penyalahgunaan.
Wewenang impor gula periode 2015.

Namun diduga penggeledahan ini terkait kasus penyalahgunaan wewenang impor gula periode 2015-2023 yang tengah ditangani Kejagung.
Tim Liputan CNN Indonesia.